Esports Star Indonesia Season 2 mulai 29 Oktober di GTV.
Mulai nanti malam.
Kamu harus membunuh seorang gadis.
Dan bunga kantil ini.
Harus selalu kamu bawa.
Harusnya Bapak itu memberi contoh yang baik sama keluarga, Pak.
Bukannya malah mencuri terus.
Eh, denger ya.
Sekali lagi saya dengar kamu bicara masalah halal dan haram.
saya bunuh kamu
Beli minuman lagi.
Ngapain anak kecil ke sini?
Mau minta
Enggak, Pak. Dewi nggak mau minta uang.
Terus ngapain gangguin bapak di sini?

Biar.
Biar dia anak gua.
Sana pulang! Sana kamu!
Orang tua.
Tolong. Pak, ini kan Pak Surya, Pak.
Loh, kenapa bisa begini?
Jatuh ada mayat, Pak.
Kematian Surip satu peringatan buat kalian.
Peringatan apa pacar kau?
Siapa pun orangnya yang berani mengambil air sumur naga ini tanpa seizin.
Celaka.
Para Kinaga penunggu.
Mengerti, Pak, mengerti.
Parman, kamu udah dengar berita?
Semalam katanya ada yang mati lagi di sumur naga itu.
Oh, itu saya tahu, Bu.
Yang mati itu kan Pak Surip.
Orang dari kampung Kemuning.
Man, memangnya Pak Surip mati kenapa?
Katanya si Pak Surip berani ngambil air di sumur naga.
Soalnya air sumur naga itu kan air keramat.
Orang nggak boleh sembarangan ngambil air sumur itu.
Keramat? Keramat gimana, Man?
Sumur itu bisa mendatangkan keberkahan.
Dan kita juga bisa sakti.
Kalau tapak di sumur itu.
Iya, aku juga dulu pernah kena teluh.
Tapi sembuh sama Pak Jarko juru kunci sumur naga itu.
Lah, saudaraku kaya karena bertapa di sumur itu.
Saya harus datang ke Sumur Naga dan menemui Pak Jarko.
Siapa tahu saya bisa jadi kaya setelah bertapa di sumur itu.
Kamu ingin mendapat kekayaan dari sumur naga tanpa memberikan tumbal.
Kamu harus menjalani beberapa syarat.
Syaratnya apa, Pak?
Kamu selamanya tidak boleh mandi.
Tidak boleh mengucap nama Tuhan.
Dan tidak boleh masuk masjid.
Kalau cuma itu syaratnya.
Masih ada syarat lain lagi.
Kamu harus membunuh 17 gadis.
Aduh, berat sekali syaratnya, Pak.
Saya takut ketahuan warga, Pak.
Pokoknya nanti malam kamu ikut saya ke Sumur Naga.
Kita melakukan ritual di sana untuk menjaga keselamatan.
Kamu nyetrika.
Bu, saya pamit sebentar aja. Saya mau.
Nengokin anak-anak saya.
Saya balik lagi kok. Ya udah, jangan.
Maaf, Bu.
Kalau boleh, saya mau pinjam uang 10.000 buat beli beras, Bu.
Surti, kamu tuh kebiasaan banget sih ngutang terus.
Saya nggak ada uang. Sekarang kamu pergi sana.
Kamu dengar gak sih? Kalau saya nggak punya uang, sekarang sana pergi.
Udah cepet, tunggu apa lagi?
Ada apa, Gung?
Iya, Mbak. Aku lapar banget nih.
Sabar ya, Gung. Kita tunggu ibu pulang.
Mendingan sekarang kamu minum aja ya, biar lapar kamu hilang.
Kamu aku kasih nasi sebungkus sama tahu goreng.
Gak usah pakai ngutang segala.
Makasih, Bu Kardi.
Kamu bilang sama suami kamu, jangan suka mencuri, biar hidupnya berkah.
Dewi, Agung, nggak apa-apa ya nasinya buat berdua.
Sekarang makan yang banyak.
Kenapa kok nasinya dibuang lagi?
Nasinya sepertinya basi, Bu.
Iya, nasi sudah basi.
Ya udah, sekarang makan tahunya aja ya.
Tahu gorengnya dimakan aja ya.
Gak mau, aku gak mau makan.
Nanti kalau ibu punya uang, ibu beliin makanan yang enak-enak buat Agung sama Dewi.
Sekarang tahunya dimakan ya.
Baik, Pak Jarko. Dan
Harus selalu kamu bawa.
Dan akan lebih baik kalau bisa.
Kamu lemparkan ke rumah atau ke tubuh gadis.
Ini sebagai tanda ritual kamu.
Tapi bagaimana kalau ada orang
Karena tubuhmu licin bagaikan belut.
Kebal dari segala macam.
Itu berkat ajian.
Sudah kamu miliki.